Jakarta dan pedagang kaki lima merupakan salah satu masalah yang tidak terpisahkan dari ibu kota.
Pedagang kaki lima biasanya menjajakan dagangannya di jalur pejalan kaki.
Dan karena itu keberadaannya kerap berdampak menimbulkan kemacetan dan mengganggu pejalan kaki.
Pedagang kaki lima yang berjualan di tepi jalan raya menyebabkan terhambatnya lalu lintas di DKI Jakarta.
Salah satunya di kawasan Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Bukan hanya itu, pedagang kaki lima kerap membadati trotoar yang melanggar Peraturan Daerah Nomor 8 Tahun 2007 mengenai ketertiban umum.
Salah satu pasal perda tersebut menyatakan setiap orang atau badan dilarang berdagang, berusaha di bagian jalan trotoar.
Bukan hanya itu, pedagang kaki lima kerap memadati trotoar yang melanggar peraturan daerah nomor 8 tahun 2007 mengenai ketertiban umum.
Salah satu pasal perda tersebut menyatakan setiap orang
Atau badan dilarang berdagang.
Berusaha di bagian jalan trotoar.
Halte, jembatan penyeberangan.
Dan tempat umum di luar ketentuan.
Yang telah ditetapkan.
Perilaku pedagang kaki lima ini.
Keamanan pejalan kaki.
Sebaliknya, ada juga
Beberapa pihak yang merasa
Diuntungkan karena kehadiran.
Salah satu pedagang di kawasan Tanah Abang.
Anton Chaniago merasa diuntungkan.
Ia mengatakan berdagang.
Di trotoar jauh lebih menguntungkan.
Dibanding di kios di Tanah Abang.
Karena tidak membutuhkan uang.
Ada stasiunnya, ada dari ke mana-mana orang masuk dari sini semua ya kan. Jadi di sini lebih pusatnya. Ya, di sininya pada semuanya orang berkumpul.
Di sini semuanya beli dari mana?
Kota itu kan, dari luar Jakarta.
Dari Bogor, Depok, Bekasi lah katanya.
Jabodetabek.
Selain itu, sebagian konsumen merasa diuntungkan.
Karena lokasinya yang mudah dijangkau.
Dan harga yang jauh lebih murah.
Pokoknya gitu, banyak pilihannya.
Makanya mau belanja di sini ya.
Tapi sering belanja di sini?
Tiga kali dalam?
Bulan kemarin ke sini, sekarang ke sini juga.
Oh, jadi memang langganan juga.
Membawa musibah sekaligus berkah.
Bagi beberapa pihak.
Namun diharapkan tak ada pihak.
Yang dirugikan akibat pedagang kaki lima.
Yang terus menjamur di ibu kota.
Nur Aspasya, Jakarta.